Jumat siang, Gunung Agung di Kabupaten Karangasem, Bali kembali erupsi.
Tinggi kolom abu pada erupsi ini mencapai 2000 meter di atas puncak kawah.
Erupsi kali ini tidak mengganggu aktivitas Bandara Igusti Ngurah Rai Bali.
Pusat Vulkanologi, Mitigasi Bencana Geologi Pos Pengamatan Gunung Api Agung.
Di Kecamatan Rendang, Karangasem, Bali mencatat.
Erupsi terjadi Jumat siang pukul 11.42 waktu Indonesia Tengah.
Erupsi terekam di seismogram dengan amplitudo maksimum 30 mm.
Dan durasi 8 menit 4 detik.
Saat ini Gunung Agung berada pada status level 3 siaga.
Dengan larangan aktivitas manusia di radius 4 km dari kawah puncak.
Pada bulan Mei ini sudah terjadi dua kali erupsi.
Dengan ketinggian kolom abu di atas 2000 meter dari puncak kawah.